Merumuskan Nawacita Jilid 2 salah satunya ya. Sementara itu diklaim lebih baik dari Nawacita, kubu Prabowo kembali menggunakan ekonomi kerakyatan untuk menghadapi Joko Widodo pada Pilpres mendatang. Pertarungan Jokowi melawan Prabowo di 2019 sepertinya akan
Kubu Joko Widodo terus melakukan penggodokan formasi tim sukses.
Sementara kubu Prabowo masih terus memantapkan visi misi untuk 5 tahun ke depan.
Demokrat dan Gerindra pengusung Prabowo yakin akan memberikan visi misi lebih baik.
Gerindra yakin majunya Prabowo sebagai capres akan berfokus pada penghapusan.
Pahaman ekonomi neolib dan membangun ekonomi kerakyatan.
Menurut anggota Badan Komunikasi DPP Partai Gerindra,
Andre Rosiade, pemerintah saat ini kurang cakap dalam bidang ekonomi.
Melaksanakan ekonomi kerakyatan juga pernah menjadi salah satu agenda.
Dan program nyata pasangan Prabowo Hatta Rajasa saat menghadapi Jokowi di Pilpres 2004.
Sementara tampil lebih yakin parpol pendukung Joko Widodo saat ini.
Tengah memantapkan konsep tim pemenangan yang akan terdiri dari beberapa divisi.
Visi misi Nawacita kembali diusung oleh Joko Widodo.
Dalam perumusan Nawacita Jilid 2, pihak koalisi Joko Widodo akan mendatangi ormas-ormas keagamaan.
Partai Koalisi Joko Widodo juga akan berdialog dengan Front Pembela Islam.
Jika terwujud, FPI pun siap berdialog untuk kepentingan bangsa.
Namun FPI tetap memiliki kepentingan dalam Pilpres 2019 nanti.
Yaitu berharap pemimpin baru pengganti Joko Widodo.
Bakal calon wakil presiden untuk Joko Widodo ataupun Prabowo memang belum diumumkan.
Tapi menarik juga kita melihat visi misi yang dibawa masing-masing kubu.
Mengedepankan ekonomi kerakyatan.
Kita bahas malam ini bersama narasumber.
Sebelah kiri saya udah ada Mas Ferry Juliantono, Waketum Partai Gerindra.
Mas Ferry, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Mas Darmawan Prasojo.
mas darmawan selamat malam
Deputi 1 Kantor Staf Presiden, dan Mas Nyarwi Ahmad, Direktur Presidential Studies di Code UGM.
Mas Nyarwi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Saya ke Mas Darmo dulu.
Mas Darmo, Nawacita jilid 2 apa bedanya yang dengan jilid pertama?
Kalau kita melihat ya di jilid pertama dulu, memang kita memaparkan ada tiga problem pokok permasalahan bangsa.
Kemudian di sana ada nawacita, yaitu 9 agenda prioritas.
Kemudian di sana juga kita melontarkan adanya suatu landasan ideologis, yaitu Trisakti.
Berdaulat dalam bidang politik.
Berdikari dalam bidang ekonomi, berkepribadian dalam berkebudayaan.
Kemudian dalam perjalanannya kita telah berhasil membangun fondasi.
Yang pertama adalah bagaimana di awal pemerintahan Bapak Presiden Jokowi melihat bahwa ada subsidi sebesar 350 triliun yang 20%
Rakyat terkaya menikmati 51% dari subsidi tersebut.
Sedangkan 20% yang termiskin hanya menikmati 7%.
Sehingga di waktu itu ada politik anggaran di mana.
Subsidi itu direalokasikan untuk mendukung program-program yang produktif.
Kemudian di awal juga di tahun itu Bapak Presiden melihat banyak sekali proyek-proyek yang sangat mangkrak.
Sedangkan di lain sisi, pada waktu itu Bapak Presiden sebenarnya tujuannya itu sangat sederhana.
Bagaimana memakmurkan rakyat?
Untuk itu harus diberi pekerjaan.
Dan juga harus meningkatkan kualitas sumber daya manusia di sana.
Nah, oke kalau gitu kita bikin industri maritim di pulau-pulau yang.
Di luar itu.
Karena memang waktu itu kan ada Indonesia sentris, berkeadilan sosial.
Tapi bagaimana mau membangun industri maritim yang hilir kalau tidak ada listriknya?
Tidak ada pelabuhannya, tidak ada jalannya.
Banyak sekali objek-objek wisata yang cukup bagus.
Tetapi tidak ada bandaranya.
Kemudian juga kita melihat bahwa di daerah perbatasan itu menjadi beban ekonomi.
Bahkan mau ke perbatasan, saking sulitnya ke sana pun harus pakai TNI, pakai ransel.
Jalan kaki pakai senjata.
Nah, untuk itu kita melihat memang perlu adanya suatu pembangunan infrastruktur mendasar.
Di mana akses terhadap layanan dasar listrik, kesehatan, pendidikan, sanitasi.
Itu pun masih menjadi kendala yang sangat luar biasa.
Oke, itu di Nawacita 1 ya?
Untuk itu ada permasalahan pokok yang sangat mendasar.
Kemudian juga waktu itu kita melihat misalnya ada jaring pengaman sosial.

kita melihat ada jaring pengaman sosial
Betul ada bantuan langsung tunai.
Tetapi kita melihat bahwa antriannya panjang.
Sistemnya masih sporadik.
Perlu adanya suatu program sosial peningkatan kualitas sumber daya manusia ini yang terintegratif.
Untuk itu dibangun Kartu Indonesia Pintar, Kartu Indonesia Sehat, program Keluarga Harapan yang terintegratif.
Yang dulu masih antri.
Sekarang kita memanusiakan masyarakat miskin tidak perlu antri lagi integratif.
Antri, Pak.
Dengan kartu kan sudah ada ya.
Tinggal ambil gitu ya.
Ya masih ada tentu saja ini masih ada kelemahan-kelemahan di lainnya.
Tapi arahnya ke sana. Nah.
Yang membedakan apa?
Yang satu mungkin fokusnya di infrastruktur.
Yang kedua ini nanti besok fokusnya di apa?
Jadi kalau kita melihat ya bahwa dengan perjalanan.
Bocoran sedikit deh.
Belum boleh di.
Dengan perjalanan selama 5 tahun, 4 tahun ini.
Pemerintahan Jokowi JK itu sudah berhasil membangun suatu fondasi.
Bagaimana ada fondasi negara kita yang tadinya ekonominya berbasis pada konsumtif menjadi lebih produktif.
Kita lihat tadi di perbatasan itu.
Kita bangun pos lintas batas negara.
Yang memang kelihatannya itu lebih ke pride gitu ya.
Tadinya pos lintas batas negaranya, negara tetangga lihatnya, aduh.
Kemudian kita bangun jalan perbatasan.
Di Kalimantan itu hampir 2000 kilo.
1900 berapa kilo.
kemudian di sana
Kemudian di sana muncullah ada suatu kegiatan ekonomi baru.
Kita bangun sekolah, kita bangun rumah sakit.
Kita ini ya masih dalam proses gitu.
Nah, dengan adanya ini tentu saja yang tadinya itu menjadi beban ekonomi.
Itu menjadi ujung tombak perekonomian.
Di Papua juga begitu.
Bahwa memang sangat berat sekali.
Ada guru yang harus berjalan 2 hari untuk mencapai ke lokasi bekerjanya.
Bahan bakar masih harganya 50 ribu, 60 ribu.
Bagaimana ekonomi berkembang.
Sanitasi. Nah, ini kita selesaikan.
Pertama tentu saja perlu adanya konektivitas.
Kita lihat juga di Sumatera.
Bagaimana di Bengkulu, di Riau, di Jambi, Sumatera Barat.
Artinya melanjutkan nawacita.
Banyak sekali kegiatan ekonomi itu tidak mungkin berjalan.
Karena tidak ada pelabuhan udara, pelabuhan, kemudian.
Di Jawa pun begitu.
Bayangkan mudik.
Memang infrastruktur menjadi fokus nawacita pertama.
Nawacita yang kedua ini?
Nah, untuk itu kalau kita melihat kemarin misalnya mudik ya.
Dari Jakarta sampai Semarang yang tadinya 22 jam, 25 jam itu menjadi 5,5 jam.
Apakah itu memang untuk mudik?
Tetapi itu intinya adalah biaya logistik akan turun.
Dengan biaya logistik turun, kemudian ada pembangunan yang lain-lain.
Itu otomatis daerah-daerah yang tadinya itu tertutup, terkunci untuk pertumbuhan ekonomi.
Menjadi titik pemantik untuk pertumbuhan ekonomi baru.
Nah, tetapi juga perlu diingat bahwa program jaring pengaman sosial Bapak itu.
Dengan secara jumlah ya.
Budget itu ya terbesar.
Baik itu dana pendidikan, kesehatan, untuk jaring pengaman sosial dan lain lainnya.
Sehingga di sini kita melihat ada hardware-nya, ada software-nya, kita bangun bersama-sama.
Dan terbangun fondasi dan tentu saja ini masih perlu adanya momentum yang harus dijaga.
Oke, itu dia.
Intinya melanjutkan Nawacita jilid pertama.
Bagaimana dengan penantang, apa yang dilihat cukup genting oleh Pak Prabowo Subianto?
Ya, pertama sebagai kekuatan.
Politik di luar pemerintahan.
Fraksi Partai Gerindra mendukung apa yang baik yang dilakukan oleh pemerintah.
Tapi ada hal-hal yang menurut kami itu perlu diperbaiki.
Nah, itu jumlahnya juga banyak.
Kritik kita terhadap pemerintahan Pak Joko Widodo sekarang.
Khususnya di soal ekonomi.
Misalnya dari Nawacita itu apa yang di.
Swasembada pangan.
Swasembada pangan, Mas, itu nggak ada swasembadanya.
Impor beras 1 juta ton.
Menteri Perdagangannya dari partai yang mendukung Pak Presiden itu.
Bawang putih, gula, dan lain sebagainya.
Oke, itu salah satunya ya.
Bukan swasembada, malah impornya sekarang tambah banyak.
Itu kemudian membuat bank tani untuk mengurangi impor, nggak ada.
Membuka sawah itu nggak ada.
Cetak sawah kemarin itu sertifikasi.
Sertifikasi itu kegiatan clerical yang harusnya dilakukan menjadi kewajiban dari Badan Pertanahan Nasional.
Bukan sesuatu yang sifatnya kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah.
Negara pemerintah kalau bicara Maksudnya itu tidak harus diklaim, tapi memang itu sudah kewajiban gitu ya? tentang agraria itu bukan sertifikasi.
Tapi adalah reformasi di bidang agraria.
Pembukaan tanah, kemudian pembukaan akses.
Nah, ini kan pemerintah menyederhanakan.
Jadi turun pangkat yang harusnya reforma agraria jadi sertifikasi.
Nah, yang terjadi masalah soal sawah, lahan produktif yang bisa digunakan untuk perkebunan, tanaman pangan, hasil hutan dan lain sebagainya.
Itu kan nggak terbuka sekarang.
Nah, harusnya pemerintah sebaiknya itu menetapkan objek objek tanah mana yang dikuasai negara.
Mana yang dikuasai swasta.
Mana yang dimiliki oleh perorangan yang dapat dijadikan sebagai obyek dari reforma agraria.
Kemudian ditetapkan siapa subyeknya.
Nah, ini kan nggak ada.
Menurut saya itu adalah salah satu bukti.
Bahwa pemerintahan ini.
Mengkhianati sendiri pikiran-pikirannya tentang Nawacita.
Dari sejak 2014 pertama Presiden Joko Widodo menjadi presiden.
Dan itu artinya perluasan kesempatan pekerjaan.
Jadi tidak bertambah.
Pengangguran sekarang meningkat.
Pada saat yang sama ketika pengangguran meluas.
Pemerintah malah mengeluarkan kebijakan membuka lowongan tenaga kerja asing yang unskilled worker.
Jumlahnya makin lama makin bertambah.
Dan itu mengambil haknya para tenaga kerja Indonesia.
Terus soal nelayan.
Di sini ada nelayan juga.
Nelayan itu sekarang malah Pak Jokowi dalam nawacitanya janjinya itu membentuk bank khusus nelayan.
Sekarang yang ada malah Menteri Perikanan Kelautan, Ibu Susi Pujiastuti.
Mengeluarkan tiga kebijakan menteri.
Tiga-tiganya sifatnya ngerem.
Melarang penggunaan alat tangkap cantrang.
Melarang transshipment dan yang lainnya.
Nggak ada kebijakan Menteri Bu Susi yang kemudian mendorong itu.
Nah, apa konsekuensinya?
Melarang penggunaan alat tangkap cantrang bagi nelayan itu fatal.
Karena satu-satunya alat tangkap yang lazim digunakan oleh nelayan khususnya yang di Pantura adalah alat tangkap cantrang.
Salah fatal kalau kemudian menyamakan yang namanya cantrang itu sama dengan troll yang pada saat Orde Baru itu dilarang.
Kalau trawl itu dibuka, ditebar jaring, kemudian ditarik.
Memang itu berpotensi mengakibatkan kerusakan pada ekosistem di laut.
Tapi kalau cantrang itu ditebar kemudian diangkat.
Itu satu-satunya cara nelayan kita nangkep ikan.
Kalau cantrang dilarang terus nangkepnya gimana?
Suruh mancing apa pakai nombah kan nggak mungkin.
Nah, cantrang itu dilarang.
Jadi produktivitas atau nilai tukar nelayan sekarang ya jatuh.
Nilai tukar petani kita jatuh di titik terendah sejak reformasi itu.
Karena memang semua impor tanaman pangan, hortikultura dan lain sebagainya itu dibuka.
Beras ya, saya 2006 demonstrasi nantang impor beras 200 ribu ton dari Vietnam.
Ini 1 juta ton.
Artinya kemudian Prabowo menawarkan ekonomi kerakyatan itu?
Oleh karena itu sebenarnya ekonomi kerakyatan itu dalam pengertian pikirannya.
Pak Profesor Sarbini, saya ngutip, ekonomi kerakyatan itu adalah sebuah ekonomi yang bersifat juga yang memiliki kata sifat.
Jadi kerakyatan itu adalah pemihakan.
Nah, kalau kemudian kita analogikan dengan apa yang saya contohkan tadi.
Ya, impor dalam kerangka kerja kami, Pak Prabowo Subianto atau kami ketika nanti dapat kesempatan berkuasa, ya dikurangi impornya.
Karena dengan dikurangi impor, kita akan menumbuhkan produktivitas tanaman pangan hortikultura nasional.
Nelayan, ya nggak mungkin apa namanya dilarang penggunaan alat tangkap cantrang, diatur.
Kemudian dibuat peraturan menteri yang mendorong misalkan macam macam sifat aturannya.
Infrastruktur pun menurut saya itu juga nggak boleh terpaku hanya yang sifatnya jalan, jembatan.
Infrastruktur itu juga harus yang sifatnya.

Cold storage.
Itu juga membangun infrastruktur juga.
Kalau dengan alokasi yang sama, tadi juga pengalihan subsidi apa segala macam diperuntukkan bagi kegiatan-kegiatan yang sifatnya bisa lebih jangka pendek dan berdampak langsung, menurut saya itu akan merangsang pertumbuhan.
Jadi pertumbuhan ekonominya juga bisa naik.
Kalau itu naik, konsekuensinya semua akan menikmati hasil.
Oke, oke. Kita sekarang jeda, nanti setelah jeda saya akan ke Mas Syarwi untuk melihat apa yang sebenarnya Pak saat ini paling dibutuhkan.
Apakah Nawacita itu masih menarik perhatian para pemilih? Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.

Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Memang belum mendaftar ke KPU.
Bakal calon presiden Joko Widodo dan juga bakal calon presiden Prabowo.
Prabowo Subianto.
saya ingin tahu tentang rawat cita ini sebenarnya masih menarik bukan saya ingin tahu tentang rawat cita ini sebenarnya masih menarik bukan
Bagi pemilih untuk kemudian dikemas Nawacita jilid kedua, atau orang sudah anti atau harus ada terobosan baru yang lain?
Kalau anti mungkin tidak ya, artinya belum terlihat ya.
Mungkin publik itu masih susah paham Nawacita, walaupun bisa paham, bisa baca isinya ya.
Karena idenya abstrak, menyangkut banyak hal yang besar.
Dan narasinya itu saya lihat masih fokus narasi kebangsaan, narasi yang makro.
Padahal saya mencoba membaca dari aspek marketing politik ya.
Ini juga susahnya mayoritas elit itu terjebak ketika bicara soal bagaimana dalam, terutama ini kan menjelang pemilu ya.
Itu kan intinya bagaimana publik aspirasinya terpenuhi atau dilihat, diserap, kemudian dideliver ketika dia di government atau di pemerintahan.
Nah, narasi narasi yang besar di Nawacita itu kadang kadang ada kontradiksi ya.
Saya lihat ada kontradiksi.
Saya contohkan aja.
Misalnya, di situ ada poin membangun Indonesia dari pinggiran.
Kita bisa paham secara teoretik itu menarik dan benar.
Tapi kalau kita lihat kemudian orang pikirnya, contoh ya, orang melihatnya Pak Jokowi bangun jalan di Papua seperti itu.
Dari sisi government, oh itu investasi. Masuk akal, ini nanti akan mahal.
Tapi kita lihat pemilih jumlah terbesarnya di mana.
Sehingga banyak orang berpikir di Jawa misalnya, kita lebih dekat yang kita butuhkan aja, kenapa bangun yang belum digunakan?
Seperti itu. Artinya di sini ada kebutuhan kebutuhan publik yang sifatnya jangka pendek.
Padahal umur pemerintahan itu rata rata kan nggak lama.
Nah, ini juga akan menyulitkan, ya, belum lagi aspek pada aspek delivery.
Memang presiden yang merumuskan, tapi kan kita itu dalam sistem pemerintahan di mana koalisi ya.
Jadi ada menteri dari berbagai partai.
Mungkin ya meski presiden bisa mengarahkan, dugaan saya tidak.
Kepentingan juga banyak yang masuk gitu ya.
dan mungkin itu akan menyulitkan
Jadi maksud saya intinya begini.
Janji besar.
Besar itu tentu harus disesuaikan dengan target electoral market dan demand dari electoral market.
Dan demand dari pemilih itu selalu berkembang.
Padahal Nawacita diplot dari awal.
Dan penyesuaian penyesuaian ini mungkin juga perlu dilakukan.
Dan saya lihat kemarin agak lambat mungkin Mas Darmawan ya.
Atau mungkin perlu lebih improvisasi lagi kali ya.
Nah, sehingga banyak itu ketidakpuasan sebenarnya.
Tadi Pak Ferry sudah menyampaikan misalnya nelayan itu butuhnya begini loh.
Sementara pemerintah berpikir tentang ekonomi maritim, kelautan yang besar besar.
Sementara masyarakat pengennya yang ini, yang real di depan mata dia.
Itu saya contoh bagaimana demand expectation muncul dari electoral market.
Yang itu kadang tidak mungkin ternarasikan atau terwadahi di ide yang besar itu.
Dan sekarang termasuk demandnya, trennya adalah ekonomi kerakyatan yang ditawarkan Prabowo Subianto atau tidak?
Ya, tentu itu ada daya pikatnya juga.
Tapi maksud saya gini, kembali ke nawacita dan visi misinya Pak Prabowo.
Saya tadi sempat mas lihat juga, Mas Ferry.
Sama sebenarnya, cuma tidak dikasih nama.
Asta Cita sebenarnya ada 8 poin besar itu.
Kalau Pak Jokowi 9, kemudian Pak Prabowo itu.
Ya, Partai Gerindra ada 8 itu.
Dan saya lihat isinya sebenarnya juga tidak banyak anu ya.
Tidak banyak perubahan, maksudnya tidak banyak kontras.
Saya berharapnya kan sebenarnya kontras.
Nah, ini juga ada problem juga saya lihat karena warna ideologi di Indonesia itu kan tidak banyak.
Secara kontras mempengaruhi orientasi.
Parpol, orientasi dan itu juga ke pemilih.
Nah, kadangkala juga begini, karena partai kita kan mungkin tidak tumbuh sepenuhnya dari bawah kali ya.
Sehingga pemilih juga sangat militan.
Sehingga warna narasi ekonominya misalnya apakah neoliberal atau anti neolib itu jelas-jelas kelihatan.
Nah, di kita ini kan semuanya yang penting government running bisa bekerja seperti itu.
Bahwa penantang pun juga tidak memberikan sesuatu yang beda-beda banget artinya.
Lah.
Ya, maksud saya kontrasnya itu.
Tidak terlalu ditonjolkan, Mas Ferdi.
Maksud saya itu juga penting.
Maksud saya alternatif.
Sebenarnya Nawacita itu dulu lahir, setahu kami bahwa dulu sebenarnya nomenklatur, tupoksi maupun pengisian personilnya itu kan dilakukan dengan mengambil semangatnya Soekarno.
Tapi ketika kemudian berubah menjadi bangunan kabinet.
Dan kemudian dalam pelaksanaannya.

Kemudian akhirnya berubah haluan menjadi sangat tadi jauh banget kalau misalkan dianggap mandiri secara.
Kemudian mandiri secara
Ini fakta-fakta bahwa ada 8 blok migas yang expired dan semuanya diserahkan ke Pertamina.
Ini adalah komitmen bagaimana bangsa ini bisa mengelola kekayaan alamnya dengan kekuatan bangsa sendiri.
Apakah itu termasuk ekonomi kerakyatan versi Joko Widodo?
Kemarin ada namanya Blok Rokan.
Itu grossnya dengan yang masih tersisa itu 1.000 triliun.
Dikelola oleh Chevron.
Jadi kalau kita melihat bahwa ini ada ekonomi neolib, di mana neolibnya?
Di sini betul-betul ada semangat untuk menjadikan bangsa ini bangsa yang besar.
Bangsa ini bisa mengelola kekayaan alamnya dengan.
Kekuatan bangsa Kalau itu harus, Mas.
Itu tapi sebelumnya ini kan ada perubahan cara pengelolaan.
Kalau yang revolusioner di contoh beberapa negara itu ada nasionalisasi.
Sebentar. Nah, tapi juga kita lihat juga.
Sebagai contoh, tadi politik anggaran jelas sekali.
Kita lihat berapa persen angka kemiskinan 2010, sekitar 14, berapa.
Tahun 2015 sekitar 11, berapa.
Saya mau nanggapi nih soal BPS. Pada intinya begitu.
Kami kontak ke BPS.
Kami diskusi dengan BPS.
Pertanyaan pertama adalah apakah ada perbedaan secara metodologi?
Tidak ada perbedaan.
Pada intinya kita melihat bahwa program pengentasan kemiskinan dari Bapak Presiden sendiri.
satu pengurangan spending
Satu, pengurangan spending.
Makanya ada program Keluarga Harapan, ada KIS, KIP, semuanya.
Jadi spendingnya bisa dikurangi dengan adanya pelayanan dari negara.
Kedua, bagaimana meningkatkan produktivitasnya.
Nah, ini tadi produktivitas ada dana desa.
Yang tiap desanya 800 juta membangun infrastruktur, ada cash for work.
Kemudian dari sana ada vokasi.
Kemudian juga ada akses terhadap aset yang tadi itu bidang tanah.
Dan juga bagaimana kita punya aset.
Akses kepada kredit usaha rakyat.
Mereka punya permodalan.
Nah, di sinilah kita melihat bahwa ini ada hasilnya.
Kita harus berbasis pada angka-angka.
Nah, kemudian kita lihat juga sebagai contoh pertumbuhan ekonomi.
Kemarin ada 5,01 kuartal yang kemarin.
Saat ini naik menjadi 5,5.
Dan ini intinya adalah pembangunan yang dilaksanakan dengan.
Pembangunan infrastruktur dasar.
Peningkatan sumber daya manusia.
Kemudian di sana itu mulai dirasakan menggerakkan perekonomian kerakyatan di seluruh antero Nusantara.
Nah, ini proses, kita tahu ada tahapan-tahapan.
Ke depannya bagaimana, contoh yang tadi dari nelayan tadi kita lihat.
Kita lihat aset dari perikanan kita itu hampir meningkat 3 kali lipat sebelum ada ini.
Memang approach-nya pertama adalah security, yaitu illegal pemberantasan illegal fishing gitu.
Nah, saat ini tentu saja perlu adanya kesinambungan, yaitu membangun suatu sentra-sentra perikanan kerakyatan.
Dan juga skala yang lebih besar sehingga punya.
Kalau udah 5 tahun dikasih kesempatan, terus kemudian malah isinya ngelarang.
Nelayan nangkep pakai alat tangkap cantrang, terus misalkan dikasih kesempatan kedua, baru mau akan bangun.
Nelayan udah keburu mati itu.
Ini udah ini.
Ini udah berapa kali ribuan.
jadi dalam proses itu ada replacement
jadi dalam proses itu ada replacement
Baik itu alat tangkapnya maupun perahunya dan itu dalam proses.
Dan ini sudah mulai dinikmati oleh seluruh nelayan di seluruh penjuru Indonesia.
Rasa nggak benar ya kalau kemudian nelayan.
Kita jeda dulu.
Terus kemudian pengangguran meluas di mana-mana.
Nilai tukar petani jatuh.
Kalau pemerintahnya ini menurut saya ngikutin presidennya, ngibul-ngibul terus. Jadi ada peningkatan 20
Lihatnya angka-angka, tapi fakta-faktanya nggak dikasih lihat bahwa nilai tukar petani sekarang jatuh.
Terus sekarang pandangan presiden, Mas, coba tanya.
Apa pandangan presiden terhadap 1 juta ton impor?
Menteri Perdagangan melakukan itu.
Jadi lebih mementingkan importirnya dibanding rakyat petaninya.
kita lihat itu yang namanya yang membenarkan
sebelah setelah pertanyaan itu ada apa
Masa mendasar bagaimana banyak sekali lahan-lahan tidur.
Yang tidak bisa dimanfaatkan.
Saya kasih contoh.
Di Nusa Tenggara itu kering semuanya, Mas.
Seharusnya sebelum melakukan kebijakan impor itu ada yang namanya mobilisasi pengadaan gabah beras dalam negeri.
Ini pengadaan gabah beras. Jadi dalam hal ini ya,

di nusa tenggara itu
Di Nusa Tenggara itu.
Ini mau Banyak sekali kita melihat daerah-daerah yang kering. Atau apa?
Pembangunan irigasi itu ada peningkatan produktivitas.
Kalau 1 juta ton tuh untuk negara produsen beras seperti kita gawat.
Sekarang setelah jeda kita bahas lagi bagaimanapun penyusunan ini, visi misi itu untuk rakyat.
Dan siapa saja yang diajak menyusun, kita bahas setelah jeda.
Tetap bersama kami.
Ada kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mas Darmo, kami mendapatkan informasi juga sudah disampaikan di sini oleh salah satu sekjen parpol.
Bahwa Nawacita juga menitik berat.
Nawacita kedua ya, menitik beratkan pada sumber daya manusia.
Kemudian juga melakukan diskusi dengan ormas-ormas termasuk yang selama ini berseberangan dengan Presiden Jokowi.
Bahwa dalam proses itu ada masukan masukan dari seluruh komponen masyarakat.
Bahwa ada kekuatan yang sudah kita bangun.
Ada yang perlu ditingkatkan dan bagaimana melangkah maju lebih ke depan seperti itu.
Jadi kita mendengarkan dari seluruh komponen masyarakat.
Sebagai contoh ada banyak sekali masukan mengenai kemaslahatan dari umat.
Mengenai pondok pesantren yang bagaimana bisa menghasilkan bukan hanya generasi yang punya karakter, punya akidah.
Tetapi juga generasi yang punya kemampuan bernavigasi dalam kekinian.
Baik infrastrukturnya, baik alat pendidikannya, baik program programnya.
Itu nanti akan ada program-program khusus untuk itu.
Kemudian mengundang teman-teman FPI untuk berdialog itu juga termasuk dalam hal itu?
Karena selama ini terlihat sekali berseberangan dan ini bagian dari merangkul suara yang sumbang atau bagaimana?
Bagi pemerintah itu, semua masukan itu adalah suatu panasea untuk peningkatan kinerja.
Jadi bukan kita anti kritik gitu.
Kita lebih berfokus pada bekerja daripada berwacana.
Kita lebih fokus pada penyelesaian masalah.
Bukan mencari siapa yang salah kan begitu.
Nah, kemudian kalau kita lihat di sini ya, kita melihat hasilnya seperti apa.
Kami mendengar ya dari masyarakat bahwa saat ini masyarakat yang paling miskin pun berani bermimpi untuk mendapatkan pendidikan yang lebih tinggi.
Itu confirm dari seluruh komponen masyarakat.
Masyarakat yang paling miskin pun bisa mendapatkan pelayanan kesehatan yang lebih baik.
Kami juga mendapat masukan bahwa pembangunan infrastruktur mendasar di seluruh penjuru Indonesia dari pulau-pulau itu.
Ada pelabuhan yang kita bangun sangat kecil itu. Nah.
Itu dalam kerangka tertentu berhasil menggerakkan perekonomian kerakyatan.
Ada kelemahan yang perlu kita tutup dan kemudian kita akselerasi dan nanti akan segera ditutup itu dalam kerangka 5 tahun mendatang.
Tetapi hasil akhirnya cukup bagus. Nah.
Pengelolaan sumber daya alam.
Itu juga kita lihat bisa.
Sebesar-besarnya kemakmuran rakyat.
APBN pendapatan negara juga dikelola.
Tetes demi tetes rupiah itu bisa bermanfaat bagi masyarakat.
Itu tadi ada money follow function yang pengelolaan anggarannya itu kurang bagus ya.
Bangun gedung masa 6 tahun.
Ada proyek satu dengan yang lain.
Tidak terintegrasi secara kewilayahan.
Sehingga manfaatnya bagi masyarakat lebih baik.
Oke, Mas Ferry, silakan.
Yang tadi ya pertama pertanyaannya.
Kenapa kemudian mengakomodasi pendapat pendapat dari ormas.
Menurut saya ini pencitraan lagi.
Khawatir karena ditinggalin oleh kepentingan pemilih umat Islam khususnya.
Karena kemarin 4 tahun setengah salah.
Karena kebijakan kebijakannya relatif dipengaruhi oleh semacam Islam apa.
Fobia, ketakutan terhadap itu perlu.
Perlu saya luruskan itu, Mas.
Nggak usah diluruskan.
Biar saya kasih penjelasan.
Ini persepsi yang dibangun di luar, Mas.
Itu sama sekali bukan.
Kalau misalkan mau buktinya.
Pemerintah ini, Presiden Joko Widodo ini.
Sangat memberikan privilege kepada kelompok dengan sertifikasi sosial tertentu.
Reklamasi itu udah diprotes.
Nggak pakai izin segala macam ditabrak, diperbolehkan, di backingi.
Kemudian itu kan hanya diperuntukkan bagi segelintir masyarakat.
Kelompok masyarakat aja.
Nah, di mana posisi yang kelompok masyarakat yang lain?
Dan kemudian Prabowo menjamin bahwa itu tidak akan terjadi.
Prabowo menjamin itu tidak akan terjadi pemihakan itu?
Yang hanya bisa dihuni sama kelompok sosial ekonomi tertentu.
Nah, pertanyaannya sebagai mayoritas umat Islam merasa.
Loh, kenapa sebagai presiden kok malah memberi privilege kepada kelompok sosial tertentu?
Loh, di mana?
Nah, itulah pertanyaannya sekarang, kenapa kemudian sentimen primordial itu muncul ketika kemudian dalam kasus Ahok itu direspon dalam bentuk 411, 212 dan lain sebagainya.
Dan kemudian itu sekarang membangun sebuah kesadaran pemilih publik terhadap Pak Joko Widodo sebagai presiden.
Gerakan 2019 ganti presiden itu muncul dari kesadaran itu dan sekarang merisaukan Pak Jokowi. Boleh dong kemudian Pak Jokowi.
Berdialog dengan mereka sekarang ya. menurut saya Ini palsu.
Contoh bagaimana sekarang 2019 ganti presiden merisaukan.
Bagaimana sekarang Mbak, apa namanya itu dicegah di segala macam dalam.
Bagaimana sekarang Pak Maruf Amin dipanggil.
Bagaimana sekarang ini diambil dalam rangka untuk itu. Padahal.
Ini Mas Ferry menggunakan analisa dari sudut pandang dari luar, Mbak.
Secara sosiologis Ini contoh ya, Mas.
Bahwa ini tadi Mas Ferry membuat persepsi bahwa seakan-akan pemerintah itu anti Islam fobia begitu.
411 kelihatan cara Presiden Joko Widodo itu menyikapinya salah.
Pak Presiden itu dalam selama kita melihat beliau menjalani kehidupan sehari-hari itu kelihatan sekali getaran akidahnya itu sangat kuat.
Di mana pun beliau itu selalu berhenti sholat di sana, kemudian Senin Kemis di sana.
Dan kemudian dalam hal itu.
Output kebijakannya sangat pro sekali dengan masyarakat yang umat. Kenapa orang
Sampai 411 sampai 212 merespon seperti itu.
Karena akumulasi pendapat mereka yang mengatakan bahwa presiden memberi privilege kepada kelompok sosial tertentu. Jadi ini persepsi yang dibangun seakan-akan bahwa kita Islam antifobia. Sama sekali itu di sini bukan merangkul, ini menjadi beliau itu menjadi bagian dari tokoh masyarakat Islam. Kalau Presiden Jokowi.
Kita sekarang jeda dulu.
Nanti di segmen terakhir saya akan berikan kepada Mas Nyarwi. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.

Kita masih membahas visi misi, tapi memang tidak akan tuntas dalam empat segmen.
nanti di segmen terakhir saya akan berikan kepada mas syarwi

Oke, sebelum ke sana sedikit saya nyambung tadi dari Mas Ferry dan Mas Darmawan ya.
Satu menit aja, Mas.
Ini kan tadi yang disampaikan misalnya itu ketidakpuasan misalnya sebagian terutama kelas menengah.
Terhadap sentimen ya, terhadap misalnya kasus kasus kayak reklamasi dan seterusnya itu ya.
Walaupun mungkin bisa kita lihat.
Kemudian berkembang ke isu Islamic populism ya.
Sebenarnya yang pertama itu begini, kenapa kita tidak sampai ke sana?
Karena di Indonesia ini sebenarnya.
Ruang oposisi kan kalau boleh jujur ya.
Di parlemen relatif berantakan ya.
Isu-isu yang politik berkembang keluar.
Nah, keluarnya kemudian muncul ya sentimen sentimen dari isu ekonomi.
Kemudian juga masuk ke identitas keagamaan.
Nah, Pak Jokowi misalnya berusaha menemui itu, saya lihat sebagai upaya menurut saya.
Itu dalam political marketing.
Mengadres atau mengapproach, mendekati terhadap tokoh tokoh atau yang terlibat di Islam.
Populisme itu. Ini juga langkah taktis sebenarnya.
Tapi saya juga tidak terlalu optimis.
Dampak positif dari itu karena kadangkala juga begini.
Policy policy itu kadang perlu secara real itu presiden menunjukkan aspek delivery nya.
Apa kira-kira yang bisa dirasakan oleh mereka?
Tadi Mas Darmawan.
Termasuk aspek delivery ketika mengajak teman-teman FPI untuk membahas visi misi ini?
Ya, itu salah satu.
Salah satu paling nggak personal connection ya yang coba dianu antar leader.
Tapi.
Sebenarnya kan bukan hanya itu yang dibutuhkan.
Tapi mungkin semacam policy apa, treatment apa yang lebih dirasakan oleh kelompok Islam.
Memang di sana ada interpretasi Mas Darmawan soal persepsi.
Apakah ini dibangun di luar apa enggak.
Istilah luar dalam ini juga sebenarnya agak repot juga.
Karena kita berbicara di tengah atmosfer populisme ya menurut saya.
Populisme itu artinya kita masyarakat yang terbelah, yang terpolarisasi.
Dan memang presiden sudah sebagai kandidat sudah selayaknya mengadres seluas mungkin.
Walaupun mungkin bisa dilihat oleh Mas Ferry dan kawan kawan.
Itu celah celahnya masih banyak juga misalnya.
Karena memang ya begitu itu.
Karena ruang yang dibuka dalam electoral market itu akan selalu dinamis.
Dan ini memang kandidat harus menawarkan.
Tidak hanya platform, Mbak.
Nawacita dan seterusnya atau Astacita misalnya.
Tapi apakah akan berbeda kalau menurut Anda nanti ketika 10 Agustus nanti semua mendaftar?
Menurut Anda kira-kira visinya akan berbeda atau tidak?
Kalau ekspektasi saya berbeda.
Supaya publik tahu, supaya publik mengerti kira-kira nanti kapan.
Nah, problemnya yang mau saya tegaskan adalah.
Ya, tidak hanya hal yang sifatnya normatif, idealis, dan abstrak.
Tapi tunjukkan hal yang sifatnya lebih bisa dirasakan.
Karena sekarang di tengah disparitas itu semua ya.
Publik butuh itu semua kira-kira.
Mas Nyarwi, terima kasih.
Mas Nyarwi, terima kasih.
Mas Darmo, terima kasih.
Mas Ferry, terima kasih.
Waktunya sudah habis.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Terima kasih, Mas.